April itu kan kita harus ada tes event. Jadi kira-kira udah rapih atau belum.
Ini tantangannya. Jadi mungkin sudah selesai, dari sisi PUPR, dari kita sudah selesai itu layak pakai.
Nah, ini yang lagi bolak-balik kita koordinasi. Mudah-mudahan semuanya udah sesuai, berjalan sesuai rencana.
Kita sekarang akan
Tidak dengan segan untuk membekukan. Jadi perbasi-perbasi di daerah kalau nggak punya banyak kegiatan, kompetisi. Kalau dia nggak punya banyak kompetisi.
Dan nggak bikin laporan ke kita, kita bikin 1, 2, 3, kita bisa bekukan.
Nggak apa-apa, Perbasi nggak terlalu banyak, tapi aktif. Daripada banyak, cuman ngeramein pada saat.